Kamu belakangan ini juga ngerasa ada sesuatu yang beda sama Indira? Bahwa Indira yang sekarang ini bukanlah Indira.

Sampai jatuh. Aida kan nggak sengaja. Kok kamu malah ngebelain gadis kampungan ini sih? Loh. Ya udah, Ra, gue boleh pulang kan? Gue udah ketemu kan sama teman-teman lo? Orang kampungan. Kamu kok ngatain aku gadis kampungan sih? Yang biasanya ngatain aku gadis
Kampungan itu kan Nafa. Kamu Enggak, maaf ya, aku salah ngomong. Sejak Nafa meninggal, aku jadi sering kayak gini. Maafin aku ya. Udah Dera, mendingan sekarang kamu pergi aja. Kamu tengokin mama.
Kamu udah kamu jeblosin sendiri ke penjara. Tapi Za. Pergi, Ira. Pergi. Gue, kamu nggak apa-apa? Nggak apa-apa kok. Yaudah, kita obatin dulu deh. Ayo, sini aku bantuin. Aduh, sorry ya Za, jadi ngerepotin kamu.
Kamu. Sakit ya? Sebentar, tahan. Kamu ngapain ngeliat-liat? Kamu naksir? Ah? Naksir? Naksir sama kamu? Enggak lah. Aku heran aja. Masa orang
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama kamu. Kamu kan sahabat Indira. Dan apakah kamu belakangan ini juga ngerasa ada sesuatu yang beda sama Indira? Bahwa Indira yang sekarang ini bukanlah Indira, tapi Nafa. Kamu kok ngomong gitu sih, Za? Tapi bener loh, Dah. Coba deh, kamu pikir. Indira
Kan nggak mungkin ngatain kamu cewek kampungan. Dan Indira juga nggak mungkin jorokin kamu.
Sampai jatuh kayak gitu di sepeda. Dan Indira itu juga nggak mungkin jeblosin mama sendiri ke penjara. Dan kamu juga ingat kan, waktu aku bawa Indira ke
Sakit untuk nengokin kamu. Dan begitu kamu lihat, kamu pertama kali langsung manggil dia Nafa, iya kan? Iya. Iya sih, Za. Tapi... Da, aku mau ngebongkar makamnya Nafa. Dan apakah kamu belakangan ini juga ngerasa
sampai jumpa di video selanjutnya

Ternyata yang dimakamkan di sana adalah bukan Nafa, tapi Indira. Gimana aku bisa? Aku... Za. Za, aku ngerti, Za. Aku ngerti perasaan kamu, Za. Tapi apa nggak ada cara lain selain ngebongkar makam? Itu nggak bisa sembarangan, Za. Dan itu nggak pantas orang udah dikuburin, udah dimakamkan.
Terus kamu bongkar lagi makamnya. Nggak bisa, dah. Aku harus tahu siapa yang dimakamkan di sana sebenarnya. Coba, gimana kalau ternyata di
Itu tuh bukan Nafa, tapi Indira. Pertunangan kamu dengan Riza, saya batalkan.
Pokoknya dia harus keluar dari rumah sakit ini.
Pergi sekarang juga.
Sampai sekarang kan Oma masih marah banget sama aku.
Kira-kira ada kemungkinan Oma bisa maafin aku nggak ya?
Kalau mengenai itu sih sejujurnya aku nggak tahu dah.
Tapi kalau aku pikir, mungkin kamu gak ada salahnya coba deketin Oma lagi.
Dan kau minta maaf sama dia.
Dan kamu coba jelaskan semuanya.
Yaudah, pokoknya gitu aja.
Yaudah, sekarang kamu turun deh, cepetan.
Aku buru-buru nih.
Iya, iya kan bener.
Udah, makasih ya, Za.
Ini kan bunga kesukaan Oma.
Kalau aku bawain untuk Oma, mudah-mudahan aja Oma bisa maafin aku dan mau denger penjelasan aku.
Ngapain kamu ke sini lagi?
Aida datang untuk kasih bunga buat Oma.
Saya tidak sudi menerima bunga dari penipu seperti kamu.
Pergi kamu dari sini.
Dan jangan pernah temui saya lagi.
Kamu cuma seorang penipu busuk.
Yang cuma mau mengambil keuntungan dari saya.
Kamu dan bapak kamu sudah menipu saya.
Saya tidak suka sama pembohong.
Kalau saya sudah tahu dari dulu bahwa kamu itu seorang penipu.
Saya tidak akan membantu kamu membiayai.